Diratakan dibersihkan untuk menarikkan ataupun pengangkutan korban melalui tim berikutnya dari heli AW kita.
Kami ke atas.
Cuaca lumayan cerah.
Satu kru pilot lagi di sini.
Indikasi kakinya patah.
Tidak bisa bergerak.
Pak Dirkrim Um, Dirpolair dan
Kondisi kaki cedera.
Bapak Kapolda kondisi tangan kanan cedera.